Babang Tampan. Aduh, kenapa nih, kenapa nih? Lihat dong, saldo di ATM-nya ada berapa sih?
Saya nggak pakai m-banking. Ya elah, zaman sekarang masa nggak pakai m-banking, kudet deh Babang. Gimana?
Nah, Besti, biasanya konten-konten semacam ini nih yang sering banget bermunculan di media sosial belakangan ini.
Para influencer pamer-pamer kekayaan. Nah, kalau lihat di media sosial sih likers sama viewersnya banyak ya.
Tapi kalau di dunia nyata, gimana ya sebenarnya tanggapan masyarakat?
Apa yang dilakukan Indra Kenz dan Doni Salmanan tentu menjadi impian banyak orang.
Pada usia muda mereka sudah kaya raya.
Di sela memamerkan kekayaannya, mereka tak jarang mempromosikan sejumlah produk investasi.
Melalui sebuah aplikasi trading.
Belakangan polisi mengungkap ternyata investasi yang ditawarkan hanyalah penipuan.
Dan pamer kekayaan merupakan modus untuk membuat orang tergiur.
Dengan cara seolah-olah tersangka DS mendapatkan uang miliaran rupiah dari hasil bermain trading valuta asing.
Dengan maksud dan tujuan.
Untuk meyakinkan kepada masyarakat yang menonton YouTube.
Dalam hal ini para member, agar ikut bergabung.
Usai ditetapkan sebagai tersangka, Doni Salmanan mengakui penipuan yang dilakukannya.
Agar sanksi terhadap saya bisa diringankan.
Kemudian juga apa namanya?

Untuk berhati-hati agar tidak ter.

Guru Besar Fakultas Ekonomi Universitas Indonesia Rhenald Kasali mengungkapkan,
Praktik pamer kekayaan para crazy rich abal-abal.
Bisa jadi merupakan praktek strategi marketing.
Dari produk tipu-tipu investasi itu sendiri.
Aksi pamer kekayaan membuat orang lain tergiur.
Sehingga mau ikut ke dalam tipu-tipu investasi yang ditawarkan.
Sekarang ini sosial media ini telah mempertemukan.
Segala macam orang.
Jadi konsumen harus pertama-tama adalah mengenal dulu siapa yang menawarkan itu.
Ketika misalnya ada seseorang akan mencari jodoh.
Dia berpikir di Tinder itu akan ketemu orang-orang yang semuanya sama-sama.
Mau mencari jodoh juga, ketemu orang baik, ketemu orang baik.
Tidak. Di Tinder itu ada orang yang hanya iseng, ada orang yang jualan, ada orang psycho.
Untuk
Menghindari aksi penipuan serupa, Rhenald Kasali menilai ada baiknya masyarakat.
Memeriksa latar belakang sang Crazy Rich sebelum tergiur mengikuti investasi yang ditawarkan.
Ada dua hal. Pertama, jangan membeli atau invest karena artis.
Ngefans, nah, nikmati keindahan. Ya.
Di Amerika saja tertipu oleh Kim Kardashian.
Setelah dibeli oleh masyarakat.
Oke, itu pertama itu.
Aksi tipu-tipu Crazy Rich abal-abal sejauh ini bahkan menyeret sejumlah YouTuber.
Seperti Atta Halilintar, Reza Arab, hingga Arif Muhammad.
Beberapa hari terakhir polisi telah memeriksa mereka sebagai saksi.
Atau sekedar mengembalikan pemberian dari para tersangka Crazy Rich abal-abal.
Indra Kents, dan Doni Salmanan.
Nah, menyambung pernyataan dari Profesor Rhenald Kasali,
Buat Anda yang suka bermain media sosial.
Jangan lupa media sosial itu adalah tempat tumpah ruahnya.
Orang dengan beragam jenis latar belakang.
Pekerjaan, hingga tujuan.
Maka jangan jadikan media sosial sebagai patokan utama.
Terutama sebagai pertimbangan investasi uang Anda.
Tim Liputan CNN TV, Jakarta.